Rencana kenaikan biaya haji 2023 yang diusulkan oleh pemerintah terus juga menimbulkan polemik ya.
Di mana besaran biaya perjalanan haji 2023 yang dibahas bahkan sejak kemarin di rapat kerja.
Antara Panja Haji Komisi 8 DPR RI dengan Kementerian Agama juga tidak menemui titik temu.
Dan kita akan langsung bahas bersama dengan Ketua Rabita Haji Indonesia, Ade Marfudin.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Pak, ini yang terbaru kita sama-sama tahu bahwa Panitia Kerja Haji Komisi 8.
Akhirnya sepakat dengan usul pemerintah melalui Kementerian Agama.
Di mana besaran biaya perjalanan haji 2023 yang harus dibayarkan oleh calon jemaah.
Berdasarkan yang saat ini masih terus berlangsung begitu di DPR.
Tanggapannya seperti apa, Pak Ade?
Ya, yang pertama.
Bahwa kaitannya dengan ketetapan BPIH sudah mulai beranjak turun.
Dari 98 menjadi angka ke 90 itu mulai ada titik terang.
Bahwa pemerintah bersama DPR penetapan BPIH dan BPIH-nya.
Bipih terutama yang ditanggung oleh jamaah harus dibayar oleh jamaah.
Sudah mulai berkurang dari 60.
Ke angka 50 kurang lebih.
Artinya bahwa ini adalah sudah ada upaya serius.
Upaya yang memang untuk memperjelas bahwa komponen-komponen dalam ibadah haji.
Itu perlu ada pencermatan lebih jauh, lebih tajam.
Sehingga bisa diefisiensikan, diturunkan, dan ini demi keberpihakan.
Kepada masyarakat haji tentunya.
Bagi kami selaku yang terus mengawal, mengamati.
Mengkritisi persoalan perhajian dari sisi pembiayaan.
Itu tetap kita menuntut adanya BPIH atau BP yang faktual dan rasional.
Jangan membuat variabel dari 14 variabel yang ada itu adalah.
Angka-angka yang memang masih debatable.
Artinya masih bisa terus diperdebatkan.
Hari ini kalau tidak segera diputuskan, maka juga akan berpengaruh kepada.
Waktunya pendeknya waktu pelunasan.
Ini juga perlu dipertimbangkan oleh pemerintah, oleh DPR untuk segera ditetapkan.
Hal-hal yang sifatnya kaitnya dengan penurunan biaya komponen apa saja.
Tentunya yang paling besar diakomodasi, kemudian di penerbangan.
Itu yang paling menuai persoalan.
Karena penerbangan naiknya adalah dari 29 menjadi
33 itu terlalu tinggi misalnya.
Ini kan sudah dikritisi, sudah dilakukan sebuah.
Kajian dan memang alasannya karena avturnya adalah harganya tinggi untuk tahun-tahun.
Nah, persoalan di masyarakat ini BP dengan angka 50 masih terlalu tinggi.
Ini pun akan memperberat, mempertinggi dana nilai manfaat.
Hampir mencapai 50.
Artinya bahwa tahun ini nilai manfaat itu juga akan dipakai oleh jamaah yang berangkat tahun ini.
Ini sudah hukumnya adalah hukum terus berantai.
Jamaah haji tahun ini menggunakan dana manfaat jamaah-jamaah yang sebelum berangkat.
Sebaliknya yang berangkat pada tahun 2020 juga menggunakan dana yang 22 menggunakan dana yang terus berantai.
Ini kalau tidak segera kita berikan pemahaman kepada masyarakat.
Apa sih makna haji sesungguhnya?
Makna mampu itu seperti apa?
Ini harus diperjelas.
Kalau dari awal pemerintah dan DPR, BPKH terutama dengan pemerintah melakukan sebuah perubahan-perubahan dari sistem pembayaran haji.
Kita sudah menitipkan uang 25 juta.
Itu bukan berarti ongkos haji murah.
Ongkos haji kita akan mahal.
Kalau dibandingkan dengan umroh.
Umroh coba 10 hari, 12 hari sudah 35 sampai 40 juta.
Ini kita haji ini 40 hari, 35 sampai 40 hari, itu angkanya di atas sekitar 69 atau 50 juta.
Artinya kalau dibandingkan dengan berangkat umroh.
Maka haji ini sesungguhnya adalah murah dalam perhitungan angka realistis nilai ongkos berangkat umroh maupun haji.
Pak Ade, kalau kita bedah lagi komponen-komponen biaya haji.
Yang juga memang harus dipenuhi begitu ya.
Melalui pembayaran BP maupun yang tadi dana manfaat yang juga dibayarkan atau subsidi oleh pemerintah.
Ini komponennya itu sebenarnya seperti apa sih, Pak?
Enggak, komponen kan banyak ya.
Bukan hanya satu variabel.
Ada 14 variabel dalam Undang-Undang Nomor 8 2019.
Itu jelas ada 14.
Dan paling besar itu adalah 5 komponen.
Di penerbangan, di akomodasi, catering,
Ma'asyir atau general service dan pelayanan.
Ini yang cukup besar.
Nah, ini yang menjadi perhatian DPR untuk melakukan sebuah pengkritisian yang lebih jauh tentang komponen pembiayaan tersebut.
Nah, tentunya di sini.
Kalau kita terus menekan dengan angka yang lebih dasar.
Ada kekhawatiran bahwa nanti kalau semakin rendah maka pelayanannya semakin rendah.
Jamaah lagi yang dikorbankan.
Kita tidak mau capaian-capaian yang sudah bagus.
Sisi pelayanan umum di Arab Saudi.
Catering, pemondokan, semua yang nilainya sudah di atas 80.
Karena ada penekanan-penekanan pembiayaan direndahkan, maka kualitasnya menjadi rendah.
Ini pun akan berbahaya kepada jamaah yang masa tinggalnya cukup lama di Mekah.
Nah, kita tidak mau.
Kita ingin semuanya berimbang.
Bahwa apa yang dikeluarkan ini jasa.
Bahwa seberapa besar biaya yang dikeluarkan oleh jamaah.
Sebanding dengan apa yang didapatkan oleh jamaah.
Ini yang perlu transparansi, keterbukaan dari semua pihak.
Ini yang kita akan apa yang perlu dikawal oleh siapa pun termasuk DPR yang berdekatan dengan mata masalah ini.
Kalau masyarakat hanya melihat dari kerangka luar saja.
Bukan tidak masuk ke dalam kerangka dalam.
Nah, ini yang perlu kita lakukan seperti itu gitu.
Nanti kita akan lanjutkan lagi, Pak.
Kita akan membedah terkait dengan bagaimana kemudian kenaikan biaya perjalanan.
Haji yang meningkat dibandingkan tahun lalu.
Ini juga menimbulkan polemik pro kontra.
Terutama juga sejumlah jemaah yang tadi sudah memiliki harapan untuk bisa naik haji tahun ini.
Harus mungkin beberapa akhirnya menunda.
Dikarenakan tidak memiliki biaya untuk menambah.
Kelebihan biaya yang harus mereka besarannya ditambahkan begitu ya.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Untuk itu tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.

Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Kita akan masih terus membahas ini saja yang baru diputuskan ya.
Kenaikan biaya perjalanan ibadah haji 2022.
Di mana biaya perjalanan ibadah haji atau BIPIH.
Yang harus dibayarkan langsung.
Oleh jemaah ini di tahun 2020.
Menjadi sebesar Rp49,8 juta.
Kita akan langsung bahas kembali bersama dengan Pak Ade.
Assalamualaikum Pak, selamat malam.
Kita lanjutkan lagi tadi dialognya. Ya.
Ada kenaikan ya Pak ya.
Yang kemudian harus dibayarkan oleh calon jemaah begitu ya.
Di mana kalau kita tahu ini ketentuan atau kesepakatannya.
Bagi jemaah haji lunas tunda.
Di tahun 2020.
Ada 84 ribu lebih jemaah.
yang akan berangkat di tahun dua ribu dua puluh
Tidak ada tambahan biaya pelunasan.
Tapi untuk yang 2020.
yang rencananya akan berangkat dua ribu dua puluh
Ini ada tambahan biaya pelunasan.
Sekitar 9,4 juta.
Sekitar 9,4 juta dibandingkan dengan tahun 2020.
Ini satu angka yang cukup besar ya Pak.
Terutama untuk di 2023 ini hampir.
Harus ditambahkan begitu.
Melihat kondisi dinamika seperti ini.
Banyak juga jemaah yang kemudian merasa ingin membatalkan begitu, Pak.
Kalau Anda melihat fenomena seperti ini nih.
Seperti apa Pak pandangannya?
Yang pertama bahwa perhitungan kecermatan dalam penentuan BP.
dimana yang lunas tunda dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua
Itu adalah semuanya terkena pembiayaan.
kecuali yang dua ribu dua puluh
kemudian yang sekarang dua puluh tiga
Bahwa ini sudah diperhitungkan.
Ini sebuah pendekatannya adalah keadilan.
Adil bagi orang yang sudah dulu tertunda juga cukup lama.
Harusnya berangkat tidak berangkat.
Maka digunakan tetap mendapat penambahan biaya.
Beban walaupun tidak sama dengan yang tahun 2000.
Ini artinya bahwa sudah ada dihitung.
Secara pendekatan keadilan.
Proporsional dari penetapan BP yang harus dibayar oleh jamaah.
Nah, persoalannya apa?
Persoalannya kan tidak rata.
Iya, tidak boleh rata.
Karena kalau diratakan semua berarti.
Orang berangkatnya tahun 2023 semua.
Tapi kalau berangkatnya tahun 2020.
Itu berarti kan angkanya melihat ke belakang.
Nah, ini harus kita cermati.
Nah, untuk itu jamaah.
Calon jamaah haji yang terhormat.
Saya merasakan apa yang dikeluhkan.
Kemudian juga disesali.
Kalau ini sebuah penyesalan.
Saya pikir ini adalah ibadah yang memang panggilan dan.
Dan Allah yang menentukan sebuah panggilan ini.
Jadi kalau saran.
Mungkin juga masukan kepada Diyufur Rahman.
Tamu-tamu Allah yang sudah menanti.
Mengharap asa yang sudah panjang menanti.
Tahun, 12 tahun.
Ini adalah dikembalikan.
Bahwa ini ada sebuah proses.
Bahwa Allah panggil kita semua untuk berangkat.
Dengan mungkin tahun ini.
Kecukupan pembiayaan kita belum sampai pada angka yang ditentukan.
Kecukupan kita belum sampai ke angka 49 atau 50 juta.
Pembalkan belum cukup.
Pasti Allah punya cara lain untuk kita semua.
Bisa berangkat ke sana.
Ada cara lain misalnya.
Mungkin perlu dengan perjalanan umroh yang lebih ringan.
Kalau misalnya harus haji ya tentunya.
Tadi ini yang pemerintah sampaikan.
DPR bahas dengan pemerintah.
Saya pikir sudah berpihak kepada kita.
Kepada jamaah haji.
Dengan mempertimbangkan semuanya.
Dengan menurunkan pembiayaan dari 69 BP-nya menjadi
Saya pikir bukan pekerjaan yang ringan.
Saya bukan mendukung pemerintah.
Bukan mendukung DPR.
Karena memang pembiayaan-pembiayaan juga di sana naik.
Apakah perlu disubsidi oleh APBN?
Saya mengatakan bahwa haji bukan perlu disubsidi oleh APBN.
APBN untuk keperluan lain, bukan untuk haji.
Haji harus tetap menjadi beban pembiayaan perorangan.
Karena istitoah itu adalah bukan istitoah gotong royong.
Istitoah secara pribadi personal orangnya.
Ini yang perlu kita pahami.
Untuk itu Bapak Ibu yang terhormat,
Saya merasakan itu.
Mari kita berbesar diri.
Bahwa ini adalah sebuah panggilan Allah yang sangat rahasia.
Untuk itu persiapkan diri kita dengan baik.
Insya Allah ada panggilan yang mungkin bukan haji tahun ini.
Kalau kita tidak cukup.
Karena kita nggak cukup, jangan memaksakan.
Ibadah itu bukan untuk dipaksakan.
Allah tidak akan memberatkan seorang pun dalam beribadah.
Termasuk dalam ibadah haji.
Ini ya kita pahami.
Untuk itu kalau kita belum sampai kepada angkanya,
Berarti kita belum dikategorikan mampu.
Belum istita'ah.
Untuk itu urungkan itu kalau kita memberatkan.
Kalau kita berangkat haji.
Membuat terlantar keluarga.
Kita itu tidak boleh.
Kita berangkat ke sana.
Tapi orang istri kita, anak kita di rumah.
Merana, terbengkalai, tidak makan.
Itu juga tidak boleh.
Untuk itu, perhitungan yang kuat.
Adalah perbekalan itu.
Juga adalah perbekalan untuk yang berangkat.
Dan untuk yang ditinggalkan.
Jangan sampai kita berangkat.
Jual harta itu ini.
Pulang jadi haji miskin.
Tidak punya apa-apa.
Ini yang saya pikir perlu.
Kita berikan penjelasan.
Pencerahan kepada masyarakat.
Agar paham betul.
Bahwa makna istitoah itu adalah.
Menjadi sebuah kekuatan.
Karena Allah tidak memanggil umatnya.
Untuk yang memberatkan.
Tapi justru adalah memberikan.
Pemahaman yang luas tentang haji itu sendiri.
Adalah tidak memberatkan.
Tapi justru adalah memberikan.
Yang jalan tengah untuk kita semua.
Baik, Pak Adib.
Terakhir Pak Ade.
Kalau kita melihat dari perjalanan.
Ibadah haji yang berlangsung.
Di tahun-tahun sebelumnya.
untuk persiapan di tahun dua ribu dua puluh
Apa kemudian yang sebaiknya menjadi catatan?
Dan menjadi bahan evaluasi.
Baik itu dari sisi pemerintah.
Maupun bagi asosiasi muslim.
Atau Asosiasi Penyelenggara Haji.
Dan umroh yang ada di Indonesia.
Agar kemudian keamanan.
Dan juga ibadah para jemaah.
Ini bisa berjalan dengan baik.
Ya, ini pembelajaran yang luar biasa.
Pembelajaran haji tahun ini.
Dengan keberanian pemerintah.
Menyampaikan angka sampai 98 juta.
Ini keberanian luar biasa.
Membuka wacana berpikir.
Untuk dianalisa oleh siapa pun.
Sampai turun ke angka 90.
Juga adalah sebuah pembelajaran untuk kita semua.
Haji perlu dinamik.
Haji sangat dinamis.
Haji perlu banyak dinamikanya.
Untuk itu persiapan.
Perencanaan ke depan yang perlu kita matangkan.
Semua penduduk bareng.
Bukan hanya pemerintah.
DPR, BPKH sebagai tempat penitipan dana haji.
Itu harus lebih terbuka.
Memberikan ruang kepada masyarakat.
Untuk memberikan informasi.
Ini seperti apa dikelola?
Jangan sampai memberatkan seperti yang tahun ini.
Nah, supaya makna istitoahnya terpenuhi.
Dengan cara apa?
Ini yang skemanya kita buat untuk.
Itu saya mengusulkan.
Tahun ini adalah tahun transisi.
Pembelajaran tentang BPIH Haji.
Supaya jamaah paham.
Seperti apa dana itu dikelola.
Komponen apa yang perlu ditransparansikan kepada masyarakat.
Ini yang harus kita buka dengan baik.
Kepada khususnya calon jamaah haji.
Bagaimana nilai manfaat digunakan?
Nah, ini yang perlu kita juga catat.
Karena tadi nilai manfaat itu adalah.
Bukan dana pribadi.
Tapi menjadi dana akumulatif.
Dari seluruh 5,3 juta orang.
Ini dana yang terakumulasi.
Dari sekian banyak orang.
Di mana digunakan tahun ini.
Oleh orang yang berangkat pada tahun 2020.
Dengan jumlah 221 ribu orang.
Itu menggunakan dana orang yang dalam tanda kutip.
Adalah masih dalam kedudukan hukumnya.
Karena ini masih bercampur.
Harapan saya ke depan adalah.
Yang ongkos haji yang sudah pasti.
Ditetapkan jauh-jauh hari.
Sehingga jamaah punya persiapan yang jauh.
Sehingga ditetapkan kalau tahun depan 100 juta.
Berapa dana jamaah mengedap di BPKH?
Maka bisa disampaikan secara terbuka.
Dana Bapak Ibu di BPKH sudah sekian.
Kekurangannya silahkan tampakkan.
Sehingga ketika menaruh uang.
Sebanyak 25 juta setoran awal.
Bisa di top up.
Memenuhi rasa istitoah.
Sehingga tidak merasa berat ketika melunasi.
Sehingga yang tadi Bapak yang kita dengar.
Karena memang pelunasannya pendek.
Tidak jauh-jauh hari pemerintah menyampaikan.
Untuk itu solusi yang terbaik.
Mari kita duduk bareng.
Selesaikan untuk perbaikan haji yang akan datang.
Sungguh sebuah pembelajaran yang amat baik.
Untuk kita semua dalam penyelenggara ibadah haji.
Baik, terima kasih banyak.
Atas dialog kita malam hari ini.
Ketua Robito Haji Indonesia.
Kita sama-sama tadi sudah mengetahui.
Informasi terkini bahwa sudah diputuskan.
Bahwa kesepakatan antara Komisi 8 DPR RI dan juga pemerintah.
Bahwa besaran Bipih atau dana haji yang harus dibayarkan.
Ini adalah 49,8 juta rupiah.
Yang meliputi biaya penerbangan,
Biaya hidup dan juga sebagian.
Biaya paket layanan Masyair ya Pak ya.
Sementara kalau untuk nilai manfaat.
Ini adalah 40 juta rupiah.
Atau sebesar 44,7% ya.
Yang kemudian menjadi tanda kutip subsidi dari pemerintah.
Dan itu tadi dialog kita bersama.
Dengan Pak Ade Martopo.
Subsidi pemerintah.
Itu adalah.
Dana manfaat dari sesama jamaah.
Terima kasih banyak Pak Ade Marfudin.
Pada malam hari ini.
Sehat selalu, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.